Sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso kembali dilanjutkan.
Kali ini sahabat Mirna Hani Juwita Bun dihadirkan jaksa untuk menjadi saksi. Itu minuman siapa?
Hani menceritakan soal pertemuan di Cafe Oliver pada 6 Januari 2016.
Tempat di mana antara Mirna, Jessica, dan Hani sepakat untuk bertemu.
Sesampainya di Oliver, menurut Hani, Jessica sudah memesan es kopi Vietnam yang diinginkan Mirna.
Karena Mirna minta masuk duluan, saya duduk di luar, lalu Mirna di sini.
Minuman minuman yang ada di dekat kita. Di mana? Di tengah? Dekat kita.
Persis di tempat duduk yang diduduki Mirna atau yang?
Di antara aku dan Mirna, pokoknya kan mejanya agak besar bulat, dia lebih dekat ke kita.
Lalu Jessica bilang, punya lu Mir, kan lu pesen.
Yang minuman yang lain yang saudara di depan saudara apa minuman?
Saya tidak perhatikan, yang mulia.
Ada koktail atau ada air mineral.
Saya tidak perhatikan.
Yang diperhatikan hanya.
Es kopi itu karena dekat dengan kita.
Setelah itu bertiga.
Setelah itu duduk.
Belum sempat Mirna baru tanya, itu es kopi siapa?
Baru Jessica bilang, kan lu yang pesan, Mir, di WA.
Lalu Mirna bilang, "Oh ya ampun, untuk apa dipesenin dulu?"
Tapi anyway thank you ya karena Mirna orangnya baik.
Jadi dia bilang, "Oh yaudah, anyway thank you ya udah dipesenin."
Lalu dia duduk, dia langsung minum.
Jadi kita belum ada percakapan, saya belum nanya apa kabar, belum nanya halo, semuanya belum.
Mirna duduk, dia langsung tanya setelah dibilang oh minuman dia, dia bilang oh ya, oh untuk apa dipesanin dulu nanti aja.
Lalu dia duduk.
Apa itu?
Bentuknya gelas atau cangkir atau?
Besar, kelas besar, kelas tinggi.
Nah, kemudian ada sedotan atau pipet ada di dalam gelas itu?
Yang saya alami begitu Mirna duduk dia langsung mengaduk.
Oh, mengaduk dia.
Sedotan itu dulunya di bawah atau di samping atau sudah tertancap di gelas?
Di gelas, karena Mirna langsung mengaduk.
Jadi sambil duduk diaduk-aduk gini sama Mirna?
Dalam yang saya alami itu.
Duduk langsung mengaduk.
Pokoknya dia duduk, dia langsung teguk minum.
Setelah minum dia langsung bilang, ini gak enak banget.
Dia mukanya mulai kelihatan marah.
Lalu dia bilang mintain air putih dong gitu kan.
Mukanya agak marah.
Lama lama dia mengibas terus.
Dia bilang ini parah banget.
Ini apaan gitu.
Baru dia bilang mintain air putih.
Ada yang tanya saudara?
Terasa seperti apa?
Ada ditanya?
Saya tidak tanya, tapi dia cuma bilang ini parah.
Pokoknya ketika Mirna bilang parah, dia langsung minta air putih.
Lalu mungkin saat itu seingat saya pelayan mungkin sedang sibuk.
Lalu nggak lama mungkin.
Jessica pokoknya pergi minta air.
Jadi tinggal saya berdua sama Mirna.
Yang ngambil air seperti Jessica?
Iya, minta ke bar situ.
Jessica jalan, lalu tinggal kita berdua.
Lalu Mirna masih mengibas.